Itu sangat mudah dijumpai ya.
Penumpang diharapkan bisa mempersiapkan surat-surat persyaratan yang diminta.
Ya, di Indonesia ya memang kita nggak bisa menafikan itu ya.
Hampir 2 juta rupiah untuk membeli baju, sabun, popok, dan kebutuhan bayi lainnya.
Dan potensi dampaknya terhadap masyarakat.
Kalau 3 bulan panen ini.
Ya sebenarnya kalau kita melihat dari yang ada di daerah ya.
Kalau sparring kan pasti kita tujuannya pelatih gitu nggak nyari menang ya kan.
Saya garis bawahi, tidak boleh tergantung dengan negara lain.
Nah, salah satu juga, mungkin gue pertama kali buka di depan umum ya, maksudnya.
Di desa ini, umat Islam akan mengantarkan makanan tidak hanya kepada sesama umat Islam,
Dan apakah ada ketertarikan untuk mengambil mereka, Pak?
Jadi bukan hanya oke kita bikin trotoar di sini.
Jadi restrukturisasi nggak direspon gitu.
Oh, itu kenapa ke Bali Shell akhirnya? Karena bokap berarti atau kerjaan gitu?
Karena diskusinya panjang itu.
Smart action on climate change. Every decision.
Kerap merasa kurang bersemangat untuk beraktivitas seharian.
Jadi murni kita sebaiknya memang akan kita gunakan untuk pelayanan.
Ini selanjutnya saya akan potong-potong dulu.
Tentu logika sepak bola yang saya bumikan kepada mereka.
Dan tidak pernah kita mulai dari pemilihan pemain.
Penurunan tingkat keterisian rumah sakit rujukan COVID-19 di Jawa Timur memang signifikan dibandingkan puncak kasus pada Juli lalu.
Mungkin 50% dari keinginan pemerintah.
Bicara soal pelaku perjalanan, Bu Nadia, sekarang yang tengah tadi juga dibahas oleh Pak Windu adalah bagaimana memperketat masa di libur Natal.
Iya, tetap dia kan harus mencoba mencoba kan.
Dulu ya dari zaman sebelum nikah juga.
Kenaikan harga beras merupakan siklus tahunan karena musim tanam.
Pada 2019, KCI memiliki 1.078 unit untuk mengangkut 336,3 juta penumpang.
Apalagi di tanggal 1 atau
Yang kita lihat syarat dan ketentuan berlaku.
Sebenarnya kalau pace ini juga akan sangat individual.
Bahkan laki-laki dari luar desa adat Tenganan Pegringsingan pun boleh ikut bermain.
Saya tahu itu dapat bocorannya dari siapa.
Ya mestinya langsung segera ditindaklanjuti dengan penatukan revisi peraturan KPU.
Itu adalah keputusan internal dari masing-masing.
Sehingga bisa meng cover daerah Sumatera.
Semuanya dimasukkan ke dalam buah kelapa muda yang berisi puding.
Kemungkinan media sosial akan lebih sedikit meredah hangatnya, terutama dalam konteks Jakarta.
Supaya supermarket kita ini terisi terus.
Karena terbukti sampai sekarang lamban distribusinya dari Bulog salah satunya.
Kita akan lihat apa saja yang menjerat mereka. Tapi sebelum ke sana kita akan tahu terlebih dahulu untuk indeks persepsi korupsi Indonesia.
Tapi ada di dalamnya sama ngelihat dari luar tuh emang beda banget gitu.
Pelaku juga mengaku mampu meraup keuntungan hingga 200 juta rupiah.
Saya kira tidak bisa dipungkiri.
Dari situ ya bergulir ya gerakannya.
Agar tidak kewalahan memproduksi makan sesuai permintaan setiap harinya. Diah Ayu Lestari,
Sesuatu yang layak jadi tuntunan.
Ya pokoknya satu gedung lah sama GOR itu.
Dan tentu saja ini merupakan ya tanggung jawab kita semua. Ya.
Di situ biasanya urusan beras, padi dan lain sebagainya.
Artinya si pihak pengembang diajak ketemu.
Dan ada pergantian calon presiden wakil presiden.
Membantu dari sisi logistik, dari sisi pendanaan, dan juga dari sisi training.
Dan ini kulit sapinya ini cuman seperempat ya Bang ya?
Kami ini penyelenggara pemilu, kami ini pelaksana undang undang pemilu.
Jalan-jalan ke pasar bareng sobat.
itu kan tidak semuanya diberikan kan
Tapi dengan lahar itu, ya kan.
Anunya ini sama motornya. Kalau sama motornya mahal.
Kemudian juga kita punya Mas Eko Patrio.